15 Agustus setiap calon penumpang yang ingin naik bus Transjakarta wajib menunjukkan kartu vaksin COVID-19.
Aturan ini sudah disosialisasikan selama 3 hari, tanggal 12 sampai dengan 14 Agustus lalu.
Berikut keterangan dari Direktur Pelayanan dan Pengembangan PT Transportasi Jakarta, Ahmad Izulwaro.
Selama 3 hari pertama ini, kami melakukan sosialisasi kepada masyarakat ataupun calon pelanggan yang belum melakukan vaksinasi diri.
Untuk segera mendaftarkan diri dan melakukan vaksinasi COVID-19 ini.
Dengan demikian, masyarakat bisa menggunakan layanan Transjakarta.
Anda dapat mengunduh kartu vaksin COVID-19 di aplikasi Peduli Lindungi seperti ini atau bisa mencetaknya.
Kira-kira bagaimana tanggapan para pelanggan bus Transjakarta? Apakah aturan ini memberatkan atau meringankan?
Saya akan tanya salah satu.
Mbak Dina bekerja?
Oke, ini dengan aturan baru wajib menunjukkan kartu vaksin COVID-19, tanggapannya apa?
Sebenarnya baik ya untuk mengurangi penyebaran COVID.
Sebenarnya tidak memberatkan, itu udah aturan dari Pemprov dan dari kantor juga begitu.
Kalau kemarin kan wajib STRP ya, lebih memudahkan yang mana?
Lebih memudahkannya vaksin ini, soalnya STRP itu perlu diperbarui, kalau kartu vaksin tidak.
Selama PPKM level 4 diberlakukan, operasional bus Transjakarta pun diberlakukan pada jam tertentu.
Mulai pukul 5 pagi sampai 20.30 untuk penumpang umum.
Sementara pukul 20.31 sampai dengan 21.30 untuk penumpang tenaga kesehatan.
Ini dilakukan untuk mengurangi resiko penyebaran virus corona.
Jumlah penumpang bus Transjakarta ini selama PPKM level 4 diberlakukan merosot tajam.
Pengelola PT Transportasi Jakarta mencatat bahwa
Pada masa sebelum pandemi, di masa normal jumlah penumpang rata-rata per hari.
Yang menggunakan bus Transjakarta di DKI Jakarta 1 juta orang.
Namun pada saat pemberlakuan PPKM Mikro di bulan Mei sampai dengan Juni,
Dan di PPKM level 4 di akhir Juli sampai dengan awal Agustus lalu.
Rata-rata jumlah penumpang bus Transjakarta perharinya hanya mencapai 150 ribu orang penumpang.
Semoga dengan aturan kartu vaksin COVID-19 yang wajib ditunjukkan oleh calon penumpang ini.
Lebih memudahkan setiap masyarakat yang hendak menggunakan bus Transjakarta.
Dan lebih banyak lagi masyarakat yang menggunakan bus ini.
Tapi terlepas dari itu, hal ini juga dilakukan untuk mempercepat program vaksinasi COVID-19.
Yang diselenggarakan oleh pemerintah di Indonesia.